Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan 4 orang sebagai tersangka yang terjaring dalam operasi tangkap tangan di Provinsi Aceh 3 Juli lalu.
OTT dilaksanakan terkait dugaan kasus korupsi penerimaan hadiah dalam penyaluran dana otonomi khusus Aceh tahun anggaran 2000.
Empat orang tersebut adalah Gubernur Aceh Irwandi Yusuf, Bupati Kabupaten Bener Meriah Ahmadi,
Staf khusus Gubernur Henry Yuzal, dan pihak non-PNS Syaiful Bahri yang bertindak sebagai kontraktor pengadaan infrastruktur.
Pasal yang disangkakan adalah pasal 11, 12 atau 13 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999 tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Setelah melakukan pemeriksaan 24 jam, pertama dilanjutkan gelar perkara.
Disimpulkan adanya dugaan tindak pidana korupsi menerima hadiah.
atau penyelamatkan kebanyakan orang yang berpengalaman
Oleh Gubernur Aceh terkait pengalokasian dan penyaluran dana otonomi khusus Aceh tahun anggaran 2018 pada pemerintah Provinsi Aceh.
KPK meningkatkan status penanganan perkara kepenyidikan dengan menetapkan 4 orang sebagai tersangka.
Yaitu diduga sebagai penerima adalah IY, Gubernur Provinsi Aceh.
Kemudian HY, TSB adalah merupakan swasta dan ini adalah orang-orang kepercayaan dari gubernur.
Kemudian diduga sebagai pemberi adalah AMD.
Untuk sementara 4 orang ini kita tetapkan sebagai tersangka.